Di DKI Jakarta yang terjadi sejak Jumat 19 Februari memakan 5 korban jiwa.
Menurut pemerintah Provinsi DKI Jakarta, 4 korban di antaranya anak kecil.
Korban terdiri atas warga lansia laki-laki 67 tahun di daerah Jatipandang, Jakarta Selatan.
Almarhum terkunci di dalam rumah saat banjir melanda Sabtu dini hari kemarin.
Empat dari lima korban jiwa adalah anak-anak berusia 7 hingga 13 tahun.
Tiga orang berasal dari Jakarta Selatan dan satu korban dari Jakarta Barat.
Mereka terseret arus banjir saat sedang bermain.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan ucapan duka cita.
Dan mengimbau seluruh jajarannya serta masyarakat agar menegur anak-anak yang bermain di tengah genangan banjir.
Kita berduka cita bahwa ada korban meninggal, jumlahnya 5 orang.
Dan 4 dari 5 orang ini adalah anak-anak.
Usia 7 tahun, usia 11 tahun, usia 13 tahun.
Mereka meninggal saat bermain di air yang kemudian ada arus, yang kemudian ada yang terpeleset dan lain-lain.
Saya memberikan instruksi kepada seluruh jajaran dan menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Apabila menyaksikan anak-anak bermain di kawasan yang sedang ada genangan.
Maka supaya ditegur, diajak untuk berhenti.